Gubernur Jawa Timur Soekarwo berjanji menutup Padepokan Dimas Kanjeng.
Setelah Taat Pribadi selesai menjalani proses hukum.
Wacana penutupan Padepokan berhembus setelah MUI Pusat.
Merekomendasikan kepada pemerintah daerah.
Untuk menutup padepokan yang dipimpin Taat Pribadi.
Sementara itu, Polda Jawa Timur menggeledah sejumlah rumah kerabat Taat Pribadi di Pasuruan.
Majelis Ulama Indonesia Pusat telah merekomendasikan.
Agar Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi di Probolinggo ditutup.
Menindaklanjuti rekomendasi tersebut,
Pemerintah Provinsi Jawa Timur masih akan menunggu proses hukum selesai.
Untuk memutuskan tindakan terhadap Padepokan.
Tidak bisa langsung, ada permasalahan hukum yang harus diselesaikan.
Kita serahkan kepada polisi, pertama tentang pembunuhan.
Kedua tentang tindak pidana tentang penipuan.
Baru proses yang permasalahan agama.
Dan juga Majelis Ulama ini bersamaan.
Biar selesai semua, bisa komprehensif penyelesaiannya.
Polisi terus mengusut pihak-pihak terkait dengan kegiatan Taat Pribadi di Padepokan.
Polisi telah menggeledah rumah kerabat Taat Pribadi di Pasuruan.
Namun polisi belum bisa memberikan keterangan apa saja bukti yang didapat.
Selain di Pasuruan, polisi juga akan mengembangkan ke daerah lain.
Seperti di Jombang dan Madiun.
Dan sudah ada laporan yang masuk ke Polda Jatim.
Jadi nanti ini perkembangan sebelum.
Masih kita belum laporkan.
Mungkin kita kegiatan TNI ini.
Kebetulan teman-teman kita juga belum ada laporan.
Yang jelas kita akan berupaya terus mencari semua bukti-bukti.
Yang terkait dengan Pak Taat Pribadi.
Polisi berharap masyarakat yang merasa dirugikan atau menjadi korban Taat Pribadi.
Agar polisi bisa mengusut tuntas kasus yang menjerat Taat Pribadi. Wahyu Pratama, Surabaya.